Hingga Jumat pagi, unit Laka Lantas Polres Jombang, Jawa Timur.
Masih melakukan pemeriksaan bangkai mobil Vanessa Angel.
Mobil Pajero yang menewaskan Vanessa bersama suaminya Febri Ardiansyah.
Di kilometer 672 Tol Jombang Mojokerto ini diamankan di unit laka.
Polisi belum menetapkan tersangka dari kasus tewasnya pasangan selebritis ini.
Petugas masih menunggu kondisi sang sopir Tubagus Jodi.
Bersama babysitter pulih dari kondisi sakit akibat kecelakaan tersebut.
Ini laporan dari penyidik sama Kasat Lantas.
Belum dilakukan pemeriksaan untuk drivernya.
Mulai apa itu namanya pemulihan pada saat pasca kecelakaan.
Ditemui wartawan saat pemakaman, pihak keluarga almarhum Vanessa.
Menyerahkan proses hukum sepenuhnya kepada pihak kepolisian.
Dalam unggahan Instagram Story.
Diduga dari sopir Vanessa Angel Tubagus Jodi.
Menampilkan kecepatan kendaraan hingga 190 km per jam.
Saya serahkan sama pihak kepolisian.
Karena itu kan nanti ada undang-undangnya.
Biar pihak kepolisian yang ngurus semua ya.
Saya serahkan ke pihak kepolisian saja.
Menunggu tim investigasinya ya.
Hingga saat ini berdasarkan dari olah TKP,
Dugaan sementara kecelakaan akibat.
Overspeed. Polisi menduga mobil
Mendadak oleng dan menabrak beton pembatas kiri ruas tol.
Tidak ditemukan bekas pengereman di lokasi kejadian.
Tim Liputan, CNN Indonesia.